Ya dua-duanya gue sayang, umi lu juga, duit juga.
Rum dah. Lu jangan ngasih pilihan gue susah lah. Tapi kan, Bah. Udah dah, Rum, lu diam aja dah. Pokoknya Abah janji.
Mikirin umi lu supaya cepet sembuh tanpa abang ngeluarin uang lagi. Ada yang begitu.
Mau pulang ah. Mau ke mana lu? Ih, capek di sini mencari hiburan biar pikiran.
Rosi terserah Abang aja mau nyumbang berapa. Tapi jujur Bang, Roh nggak ikhlas, Roh nggak redo.
Kalau kita nyumbang tapi nggak ikhlas, nggak redo, ya percuma, Roh. Itu namanya nambah dosa.
Maafin Roh ya, Bang.
Roh punya alasan yang kuat untuk itu. Alasan apa sih? Apa abang lupa fitnah yang dilontarin?
Buat Roh dari mulut Haji Maimunah. Abang lupa harga diri Roh sebagai seorang wanita.
Dibuat Haji Maimunah sama Roh. Roh benar-benar nggak terima, Bang. Roh benar-benar nggak ridho, Bang. Roh benar-benar nggak ikhlas.
Kalau abang sampai nyumbang seperak pun.
Lagi pula, Bang, kita harus belajar dari pengalaman yang udah.
Kita memang niatnya baik untuk nolong dia, untuk nyumbang.
Tapi kan belum tentu juga mereka mau terima.
Malah Nona jadi fitnah lagi, jadi fitnah lagi.
Itu yang Roh maksud.
Jadi menurut Roh, kita tetap waspada, Bang.
Dan kita jangan selalu ikut campur dalam urusan keluarga Haji Muhyiddin.
Kecuali apa, Roh?
Kecuali dia yang minta, Bang.
Kecuali dia minta tolong sama kita.
Ini ada apa sih, Re?
Kita jemput abahnya.
Rumana yang habis kerampokan uang 70 juta.
Kamu kenapa sih, Ray, sembunyiin dari aku?
Kalau aku tahu kan aku bisa segera ke sana.
Rob, bukannya aku nyembunyiin apa-apa dari kamu.
Tapi kalau aku cerita, aku takutnya kamu nanti malah nggak konsen sama kerjaan kamu.
Tadinya aku mau ngomong sama kamu, Rob.
Rumana pasti membutuhkan seseorang di sana.
Aku segera ke sana, Ren.
Aku harus ke sana.
Rob, Rob, bentar, Rob.
Rob, ini kan sekarang udah malam, Rob.
Lebih baik kamu ketemu sama Rumana besok pagi aja ya.
Ya pastinya jam berkunjung pasien sudah habis, Rob.
Nanti kamu ke sana, kamu malah diusir lagi sama satpam.
Benar-benar ya nasib.
Susah banget sih ketemu sama Rumana.
Demi Allah, aku sama sekali gak ada tujuan untuk bikin kamu kecewa.
Ikhlasin aja ya uangnya.
Kalau emang rezeki juga pasti nanti balik lagi.
Iya kalau balik. Kalau kagak gimana?
Eh, lo kok Abah nangis lagi sih, Bah?
Udah, gini aja. Besok Abah ambil uang lagi.
Tapi ingat, harus ada pengawalan yang ketat.
Enggak, abang nggak mau ambil lagi.
Wah, udah kapok.
Terus Umi gimana, Bah?
Apa Abah mau diemin Umi yang lagi sakit?
Ya enggak lah, Rum.
Abah juga kesepian kalau nggak ada umi lu.
Abah harus mikirin keselamatannya Umi. Kalau nggak nanti Abah
Nyesel. Maksud lu.
Rom.
Abah mau Umi nyerah sama penyakit.
Udah gitu Umi.
Pergi, Bah. Dipanggil Allah.
Sama aja lu nyumpahin umi lu.
Supaya mati gitu.
Astagfirullahaladzim, Rum gak mau kayak gitu, Bah.
ya sekarang lagi gini nih abah itu sama uang kenapa sih pelit banget mba
rum tanya sama abah
Pelit banget, Bah. Rum tanya sama Abah. Abah lebih sayang sama Umi apa Abah lebih sayang sama uang Abah?
Ya dua-duanya gue sayang, umi lu juga, duit juga.
Udah deh, Rum dah. Lu jangan ngasih pilihan gue susah.
Udah dah, Rum, lu diam aja dah.
Pokoknya Abah janji.
Mikirin umi lu supaya cepet sembuh.
Tanpa abang ngeluarin uang lagi.
Ada yang begitu.
Mau ke mana lu?
Ih, capek di sini mencari hiburan.
Biar pikiran refreshing.
Seharian ngurusin orang sakit sama orang ditahan.
Ya, gue mah istighfar ingat.
Emang abah lu tuh.
Udah, besok gua kemari lagi gantiin sama.
Habis ini abang mau pulang dulu ya.
Lu bisa kan jaga umi lu sendiri?
Emang Abah mau ngapain di rumah?
Ya elah, kayak lu nggak tahu aja.
Kita kan punya minimarket yang harus kita urus.
Belum lagi merisain rumah tuh gimana ntar.
Lagian kamar Abah juga belum dikunci tadi.
Kalau sampai Mahmud ntar jumpai kuncinya.
Waduh, gua nggak tahu dah, bisa gawat nih.
Bisa gawat sih, Bah?
Bukannya Cing Mahmud tuh suka bantuin ya?
Tapi sekalian jarah.
Nah, apalagi sekarang nih kagak ada orang-orang.
Bisa ludes dah nih barang dagang kita semua.
Masya Allah, Abah.
Abah tuh gak usah seuzon kayak gitu sama orang.
Ingat loh, Bah.
Itu uang gak akan kita bawa kok.
Oh, jadi lu pengen Abah cepat mati begitu?
Kurang ajar amat si Dudun.
Tuh, apalagi umi lu sakit begini.
Kagak ada yang Abah jadi pegangan nih.
Lu kan anak abah satu-satunya.
Masa musuhin Abah?
Astagfirullahaladzim, Abah.
Siapa sih yang nyumpahin Abah?
Sama sekali enggak mau kok.
Ya, Rum cuma kasih tahu aja sama Abah.
Kalau pikiran Abah itu mau enteng.
Mau enak.
Abah jangan mikirin yang macem-macem.
Itu tugas lu.
Bikin abah supaya tenang.
Bukannya nakutin terus.
Ya nggak gitu juga kali, Bah.
Rum kasih tahu ya.
Kita itu hidup di sini, di dunia ini ibarat tamu.
Jadi apa pun semuanya itu dipinjemin sama Allah, Bah.
Nah, pas waktu kita pulang karena panggilannya,
Otomatis kita harus kembaliin semua pinjamannya, Bah.
Jadi maksud lu, kita kagak perlu mikirin masalah duit gitu?
Ya bukan gitu juga, Bah.
Tapi intinya, semua harta benda kita yang ada di dunia ini.
Itu adalah amanat.
Bukan titipan, bukan juga tujuan.
Abah ngerti kan?
Nah, sekarang lu di mana, Di?
Jadi lupa sama anak juga.
Udah keterlaluan ya dia.
Sampai lupa sama anak-anak.
Anak lu gak urus, lu malah telantarin.
Yang lu urus cuma Rumana, Rumana, Rumana.
Dari mana aja lo kejar.
Dan mereka sangat setuju, Bu.
Ya, tapi bukan caranya lu ngelupain anak.
Sampai ditelantarin kayak begini dong.
Ya nggak mungkin lah, Bu.
Mereka itu segala-galanya buat saya.
Nggak mungkin Ramadi bisa ngelupain mereka.
Ibu percayakan sama saya, Bu.
Ini main apa sih cucunya nenek nih?
Sekarang nenek mau nanya.
Kalian kangen sama papa nggak?
Ya kangen sih, Nek.
Iya, Anggi juga.
Biasanya kan kalau ada papa kita jalan-jalan.
Ya kan, Kak?
Iya, kalau gak ada papa, mainnya di rumah terus.
Jadinya bete deh.
Nah, supaya nggak bete dan bisa jalan-jalan lagi sama papa.
Bener-bener Rumana pinter banget nih anak.
Bukan cuma berhasil nyuri hati anak gue si Ramadi.
Sekarang cucu gue juga.
Dia berhasil ambil.
Udah deh, Bu. Jangan suka maksain diri.
Lihat dong, anak-anak ini terlantar.
Kita harus bergerak cepet be. Kita kan tahu rumahnya Rumana di mana.
Iya, tapi kan kasihan anak-anak, Bu.
Kalau ibu keras begitu, nanti yang jadi korban anak-anak.
Kenapa jadi korban?
Ini nih masalahnya nih Ramadi nih udah dipengaruhin sama Rumana.
Pengaruhin apa-apa kok.
Iya, Tante Rumana baik.
Pokoknya kalau Tante Romana udah jadi maminya Anggi.
Anggi pingin ajak Tante Romana ke sekolah deh.
Iya, aku juga. Aku pengen ngenalin ke teman-teman aku.
Kalau aku punya ibu yang paling cantik di sekolah.
nanti aku pegang ajapm
bck kita nyus dah tante